Pernyataan calon presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto yang mirip dengan Presiden Amerika Serikat Donald Trump ramai dibicarakan.
Dan terkait hal ini kubu Prabowo mengeluarkan pembelaan, sementara itu di lain sisi kubu Joko Widodo melempar kritik.
Bagi bangsa Indonesia, Indonesia first.
Make Indonesia great again.
Itulah penggalan pidato calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto saat memberikan sambutan di Rakernas LDII Pondok Pesantren Minhaj Rosyidin Pondok Gede, Jakarta Timur, Kamis kemarin.
Prabowo mempertanyakan mengapa tidak ada pemimpin Indonesia yang berani mengatakan bahwa yang terpenting adalah pekerjaan bagi rakyat Indonesia.
Ini mirip dengan Trump yang mengatakan Amerika Serikat kalah bersaing dengan Tiongkok.
Begitu sekarang Amerika Serikat merasa kalah bersaing dengan Tiongkok, mereka menyatakan perang dagang. Tidak ada free trade.
Perdagangan bebas.
Dia mengatakan America first.
Dia mengatakan, "Make America Great Again."
Dia mengatakan, the important thing is American jobs.
Kok bangsa Indonesia tidak berani mengatakan.
Bagi bangsa Indonesia.
make indonesia great again
First. Make Indonesia great again. Kenapa tidak ada pemimpin Indonesia yang berani mengatakan yang penting adalah pekerjaan untuk rakyat Indonesia?
Namun, pernyataan calon Presiden Prabowo Subianto dinilai oleh Koalisi Indonesia Kerja tidak kreatif dan berbau plagiat.
Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Saat berlaga di Pilpres Amerika pada 2016.
Mengeluarkan slogan Make America Great Again.
Satu hal yang tidak cerdas, tidak kreatif, dan copy paste.
Sebagai pemimpin, menurut saya yang harus dibangun itu adalah karakter sendiri, punya prinsip sendiri.
Ya, jadi punya gambaran sendiri soal Indonesia ke depan.
Atau visi misi sendiri ke depan.
Nah, saya jujur aja khawatir.
Ini slogannya Trump dipakai, nanti kelakuannya yang suka apa namanya?
Pernyataan-pernyataan yang kontroversial, bahkan kebijakan-kebijakan yang rasis, yang ini juga nanti akan dipakai.
Itu berbahaya, itu berbahaya.
Sementara itu kepada detik.com,
Jubir Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga Uno Pipin Sopian memberikan pembelaan untuk Ketua Umum Gerindra itu.
Ia menyebut pernyataan Prabowo dimaksudkan untuk memotivasi rakyat Indonesia.
Pipin juga menilai Prabowo sengaja melontarkan slogan itu untuk mengkritik Presiden Jokowi soal kebijakan tenaga kerja asing.
Sementara itu, Budiman Sujatmiko mengkritik calon Presiden Prabowo Subianto.
Donald Trump dengan slogannya Make America Great Again.
Prabowo mengadopsi slogan tersebut dengan menjadikannya Make Indonesia Great Again.
Dan Budiman menilai slogan tersebut tidak konsisten dengan narasi yang dibangun Prabowo yang kerap menunjukkan pesimisme.
Kita lagi ingin memacu kecerdasan alami dan kecerdasan buatan bangsa Indonesia.
Berbasis data raksasa atau big data, malah Pak Prabowo bicara soal tiga kebodohan.
Terus yang mau dibuat Indonesia menjadi besar itu apa?
Kalau kemudian narasinya adalah narasi mengkerdilkan diri, tapi menginginkan Indonesia great again, menginginkan Indonesia besar lagi.
Padahal narasi-narasi mengkerdilkan diri.
Bubarlah, apalagi bodohlah.
Jadi menurut saya nggak cocok.